Mikirin makanan terus sih ya.
Ya, mana Uya tahu.
Tapi beneran Ayang Kiki, sumpah ini enak banget.
Duh, elah, mana udah cantik, pinter masak lagi.
Pasti itu yang jadi suaminya bahagia banget dah.
Enak makanannya ya.
Lebih enak makanan dia daripada makanan saya.
Enggak, Bu Andin.
Masakan Bu.
Apa dia bakal bilang ke Al dan Mbak Andin kalau gue mau celakain dia?
Kok kamu ngelamun aja sih?
Lagi mikirin apa?
Kayak orang ketakutan gitu.
Itu Ma, aku lagi.
Aku lagi inget-inget barang aku.
Aku lupa naruh barang di mana.
Aku mau keluar sebentar ya.
Mau beli susu sama vitamin hamil dulu.
Apalagi sih yang mau dia lakukan?
Udah sampai. Makasih ya, kamu udah nganterin aku.
Yaudah, kamu pulangnya hati-hati ya.
Aku masuk dulu.
Kamu tuh kenapa sih?
Cueknya itu nggak pernah berubah.
Sebentar lagi kita mau menikah.
Jadi pasangan suami istri.
Dan kamu cium aku masih seperti itu.
Terus maunya cium apa?
Ya kan aku juga pengen senang.
Ngerasa kayak benar-benar disayang.
Ya walaupun aku tahu kamu udah sayang sama aku.
Kamu bisa turunan dikit nggak?
Kamu tuh tinggi banget.
Aku nggak nyampe, tau nggak?
Kamu harus berusaha.
Karena cinta itu butuh pengorbanan.
Butuh pembuktian juga.
Aku dukung kamu pasti bisa.
Malu.
Anggap aja dunia ini milik kita berdua.
Yaudah aku masuk ya.
Alhamdulillah baik. Gimana gimana? Ada apa ini?
Hari ini bisa?
Tumben. Dalam rangka apa nih?
Gak ada rangka apa apa kok.
Cuman pengen ngajakin lo sama Catherine makan siang aja.
Kan kita nggak pernah makan siang bareng.
Bisa kan? Di Pandora Cafe jam 12?
Pandora Cafe jam 12 siang.
Yaudah kalau begitu gue coba kabarin adik gue dulu ya.
Berarti besok gue bikin lasagna.
Ah, Dek, gini, jadi barusan Al ngabarin kakak, katanya ngajakin makan siang bareng jam 12 di Pandora Cafe.
Al ngajak makan siang. Serius, Kak?
Masa kakak bercanda sih? Serius lah. Gimana? Kamu bisa nggak?
Oke siap, sampai ketemu di sana nanti kita ya.
Oke, yaudah. Dah.
Gue yakin banget pasti Kak Al ngajak gue makan siang karena gue udah bikinin kue.
Kok Catherine kayaknya seneng banget diajak makan sama Al.
Ini baru bagus.
Ini bawahnya berarti.
Saatnya sekarang Uya sarapan.
Pakai ada tulisan segala, selamat makan.
Oh ya. Dari mana itu? Ada yang Kiki.
Tapi jangan cemburu ya.
Ini tadi ada perempuan bikinin bekal buat Uya.
Kayak begini ada yang

Dari perempuan yang ngirimin kue ke Pak Bos.
Tapi sama Bu Andin dikasihin ke Uya.
Yang kemarin lagi?
Kok jadi kirim-kirim makanan terus sih ya?
Ya, mana Uya tahu.
Tapi beneran Ayang Kiki.
Sumpah ini enak banget.
Duh, elah, mana udah cantik, pinter masak lagi.
Pasti itu yang jadi suaminya.
Bahagia banget dah.
Lebih enak makanan dia daripada makanan saya.
Masakan Bu Andin tetap yang paling juara.
Iya, Mbak Andin. Kiki setuju.
Pokoknya masakan Mbak Andin itu gak ada tandingannya. Ya kan ya?

Gue harus temuin Sumarno lagi.
Kali aja dia udah siuman. Gue harus pastiin dia nggak bongkar rahasia gue.
Gimana? Udah mending?